Alhamdulillah gajian. Cari handphone baru ah.
Reza, kambingnya udah dibeli belum? Kan udah gajian.
Iya, Bu. Tunggu ya.
Gas aja lah, lanjut pembayaran.
Tuh kan, malah beli yang lain selagi kamu mampu.
Ingat, korban yang utama, Za.
Iya, Pak. Astagfirullahaladzim.
Waktunya cari kambing untuk kurban.
Pak, Bu, insya Allah tahun ini Reza berkurban.
Semoga dengan kurban ini dapat menyempurnakan.